Ilmu bela diri udah berguna, Mas.
Untuk menjatuhkan orang yang udah aku benci.
Bisa kasih giliran saya untuk bicara?
Mau jelasin apa lagi sih, Mas?
Aku udah tahu semua kebohongan kamu, Mas.
Dengerin saya dulu.
Dengerin saya, Andin.
bisa dengerin saya
Sudah membunuh Roy.
Tapi saya sadar sekarang, Din.
Percaya, Mas? Dengan semua kebohongan kamu yang sudah
Aku sebenarnya bangga loh, Mas, punya suami kayak kamu.
Memilih aku sebagai istri kamu.
Seorang mantan napi, Mas.
Dengan semua kebohongan kamu sekarang.
Aku lihat laki-laki yang mengerikan, Mas.
aku ngeliat laki laki yang mengerikan mas
Aku
Aku
Benci.
Aku beneran benci kamu, Mas.
Aku udah gak bisa, Mas.
Aku udah muak dengan semua ini, Mas.
Aku gak bisa bertahan di dalam cinta yang penuh dengan kebohongan ini, Mas.
Karena saya mengaku ini semua di saat yang gak tepat.
Jangan pergi ya.
Ilmu bela diri udah berguna, Mas.
Untuk menjatuhkan orang yang udah aku benci.
Kok lama?
Itu kan Mama.
Mama kok nggak denger sih?
Mama harus pergi.
Mama harus pergi ya, Nak, ya.
Mama jangan tinggalin aku, Ma. Aku ikut Mama.
Jangan ikut ya.
Dengan tetap.
Oke, I love you ya, Nak ya.
Mama jangan pergi.
Mama pergi, Pak.
Bagian yang paling sulit dalam hidup ini.
Bukanlah kejadian yang kelam.
Bagaimana membangun kembali apa yang hancur di masa lalu.
Hatiku runtuh, Mas.
Aku berharap, Mas.
Aku pikir bahagia kini udah jadi milik aku.
Tapi ternyata tidak.
Tapi bukan hati yang kokoh, Mas, yang aku dapat.
Aku malah semakin hancur.
Aku semakin terpuruk, Mas.
Terpuruk di bagian terdalam rasa sakit.
Aku sekarang udah terluka, Mas.
Dan sekarang aku tidak berdaya.
Saya tidak sudi mencintai kamu.
Saat saya mencintai kamu.
Saya gak sanggup kamu pergi.
Tapi sekarang kamu pergi.
Saya hanya bisa menyesali.
Kenapa baru sekarang?
Saya mencintai kamu.